Ya, masih di Jakarta, aksi memanjat pagar dilakukan petugas Satpol PP dan Polda Metro Jaya.
Agar bisa masuk ke sebuah perkantoran non-esensial di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Perusahaan ini masih nekat beroperasi secara sembunyi-sembunyi di masa PPKM darurat.
Kita lihat bagaimana aksinya.
Inilah petugas gabungan dari Polda Metro Jaya dan Satpol PP.
Kamis siang harus memanjat pagar sebuah perkantoran di Jalan Tanjung Selor, Gambir, Jakarta Pusat.
Hal ini dilakukan setelah tidak ada respon dari dalam.
Meski petugas telah beberapa kali berteriak memanggil.
Perkantoran yang bergerak di bidang penjualan software dan masuk kategori non-esensial ini.
Diduga masih nekat beroperasi secara sembunyi-sembunyi.
Setelah sempat bersitegang dan memberikan imbauan,
Petugas langsung membubarkan paksa para karyawan agar segera pulang ke rumah masing-masing.
Usai melakukan penyegelan dan memasang garis kuning,
Petugas kemudian membawa penanggung jawab perusahaan.
Polda Metro Jaya untuk dimintai keterangan.